Minta maaf sebesar-besarnya kepada ibu korban, bapak korban, keluarga korban. Tidak ada yang menyangka.
Termasuk keluarga korban.
Tersangka pelaku berinisial AAB.
Tahun menghabisi nyawa MNZ.
Tahun dan juga adik kelasnya.
Di Universitas Indonesia atau UI.
Paman korban Faisal Ramjani menuturkan.
Dari awal kuliah, korban menganggap pelaku.
Sebagai abang asuh karena kerap.
Membantu tugas kuliah.
Ponakan saya ini cerita.
Kalau si abang asuhnya ini sangat care.
Sangat membantu mulai dia.
Nah, ternyata ya kita nggak tahu.
Wallahualam aja, tiba-tiba kejadian seperti ini.
Kan kita nggak ada yang tahu.
Kehilangan yang begitu mendalam.
Juga dirasakan ayah korban.
Terlebih anak yang diharapkan sukses.
Karena kuliah di kampus ternama.
Universitas Indonesia justru tewas.
Di tangan senior.
Bahkan ayah korban berharap sang adik.
Bisa berkuliah di kampus yang sama.
Yakni Universitas Indonesia.
Pada saat lulus dari SMA.
Supaya dia bisa.
Kuliah di UI juga.
Pertanyaan, kenapa pelaku yang sudah dekat
Dengan korban tega menghabisi nyawa.
Terjawab dengan pengakuan pelaku sendiri.
Tersangka pelaku AAB saat dalam
Pemeriksaan polisi mengaku.
Dirinya terlilit masalah ekonomi.
Sebenarnya utangmu itu yang itu berapa total?
Utang saya cuma 15 juta, Pak. Total kerugian saya ada 80 juta di aset kripto saya, Pak. Oh, 80.
Juta ke pinjol. Kerugianmu.
kerugianmu delapan puluh juta
Utangmu 15.
Juta. 15 juta ke pinjol dan ke teman-teman, Bang.
Hal ini juga yang dibenarkan pihak penjaga kos pelaku.
Yang menyebut pelaku sudah dua kali.
Menunggak membayar sewa.
Tidak hanya itu, dari hasil pemeriksaan polisi,
Tersangka pelaku juga terlilit.

penjaga kolam penjualan
juga terlilit utang penjualan
untuk menyesuaikan pinjaman online
Kalah terus, kalah terus.
Sehingga dia terlilit hutang.
Termasuk dia minjam ke pinjol.
Untuk menyelesaikan kekalahannya itu.
Nah, dari situlah dia terniat untuk.
Menguasai, mengambil barang-barang milik korban itu.
Menyoal motif ekonomi di balik pembunuhan mahasiswa UI, kriminolog UI.
Adrianus Meliala berharap.
Mahasiswa UI bisa berbagi permasalahan.
Yang dihadapinya dengan pihak kampus.
Tidak hanya soal ekonomi, tetapi juga masalah sosial.
Dan psikologi yang dihadapi mahasiswa.
Sebab jika tidak maka tentu akan kita temui.
Berbagai masalah yang mengagetkan.
Dan salah satunya juga seperti terlihat juga pada kasus ini.
Gitu ya, di mana ada mahasiswa yang mengalami kesulitan keuangan.
Dia pendam sendiri, dia olah sendiri.
Dan kemudian dia menempuh jalan yang salah. Gitu.
Lebih lanjut, Adrianus Meliala berharap.
Dengan adanya kedekatan antara mahasiswa dan pihak kampus.
Kasus kejahatan yang melibatkan mahasiswa tidak lagi terulang. Tim Liputan CNN Indonesia.